Ya, saudara, kita pantau arus balik dari Tol Cipularang, Jawa Barat.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Henry Irawan.
Bagaimana kondisi lalu lintas di kawasan Anda saat ini?
Ya, baik Fajri dan juga saudara, dapat kami laporkan.
Kondisi tol Cipularang dari arah Bandung menuju Jakarta.
Pagi ini terpantau ramai lancar.
Saat ini kondisi arus lalu lintas di ruas tol Cipularang ini terpantau di kilometer 79 sekitar wilayah Maracang.

Kepadatan ini merupakan dampak dari antrian panjang di gerbang.